Menyambut Piala Dunia 2018 yang akan diselenggarakan pada 14 Juni mendatang,
Transmedia selaku official broadcaster mengadakan berbagai acara seru bagi Anda.
Ini adalah salah satunya lomba menghias dan juga lomba membuat aktivitas Kampung Piala Dunia 2022.
Pemenangnya nanti bisa mendapatkan total hadiah hingga ratusan juta rupiah.
Nah, bagaimana syarat-syaratnya untuk jadi peserta? Simak tayangan berikut ini.
Informasi ini sekaligus mengakhiri Good Morning edisi hari ini.
Jangan lewatkan sajian informasi terbaru CNN Indonesia 24 jam di Transvision dan UCTV.
Saya Prabu Revolusi.
Pura, pos kamling, trik art, atau media lainnya.
Jangan lupa menambahkan logo salah satu atau lebih perusahaan-perusahaan di Transmedia.
Serta lakukan juga aktivitas kreatif Piala Dunia kamu.
Seperti juggling bola, lomba menggiring bola, dance Piala Dunia, atau aktivitas seru lainnya.
Segera upload foto dan video aktivitas Piala Dunia di sekitar lingkungan yang sudah dihias ke detik.com.
Slash Kampung Piala Dunia.
100 juta di setiap bulannya.
Masing-masing 10 juta untuk 10 kampung di bulan April.
Juta untuk 10 kampung di bulan Mei.
Dan 10 juta untuk 10 kampung di bulan Juni.
Dan pada putaran final Piala Dunia di bulan Juli.
Akan dipilih pemenang kampung terbaik.
Berhadiah 100 juta untuk kampung terbaik pertama.
Juta untuk kampung terbaik kedua.
Dan 25 juta untuk kampung terbaik ketiga.
Serta masing-masing senilai 15 juta untuk 5 kampung.
Untuk informasi lebih lengkap, kunjungi detik.com.
Slash Kampung Piala Dunia.
Jangan sia-siakan kesempatan ini.
Meriahkan Piala Dunia 2018 bersama Transmedia.